Pedagang telah divaksinasi selama pelaksanaan vaksinasi di Pasar Tanah Abang Blok A yang dimulai pada Rabu kemarin.
Jumlah ini mendekati target 1.500 orang.
Selain itu ada 33 orang yang ditunda untuk mendapatkan vaksin karena masalah kesehatan.
Menurut Koordinator Vaksinasi Kemenkes Wilayah Tanah Abang, Siti Halimah,
Pelayanan vaksinasi yang rencananya akan dilakukan hingga tanggal 24 Februari.
Kemungkinan akan diperpanjang tergantung situasi di lokasi Tanah Abang. Karena semuanya punya hak, jadi kita sekarang buka lagi pendaftaran Google Form-nya. Nanti kita arahkan teman-teman pedagang yang memang belum terdata untuk bisa terdata gitu. Sehingga kita memang nggak kaku 5 hari atau 6 hari. Kalau misalnya memang masih dibutuhkan, ya kita akan bisa perpanjang di sini.